Coba bayangkan bagaimana jika suatu hari nanti pekerjaan Anda digantikan oleh artificial intelligence atau yang kita kenal dengan kecerdasan buatan.
Dan laporan ini sekaligus harus menutup CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Tayangan kami juga dapat Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist Teknologi dan Gadget.
Saya Aziza Hanum, pamit undur diri dan ingat, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Menurut saya, perkembangan artificial intelligence saat sekarang dan di masa depan akan jauh lebih pesat dari yang kadang-kadang kita bisa perkirakan.
Oleh karena itu menurut saya ada baiknya kita bersiap-siap untuk bisa memanfaatkan dampak positif yang bisa ditimbulkannya.
Tapi juga mulai bersiap-siap juga menyikapi kemungkinan dampak negatif yang terjadi akibat implementasi dari artificial intelligence.
Resiko yang paling gampang terjadi adalah bahwa profesi-profesi yang tadinya dikerjakan oleh manusia tersebut bisa jadi akan hilang.
Salah satu hal yang bisa dilakukan dengan menggunakan artificial intelligence adalah menaikkan produktivitas dengan cara menggunakan artificial intelligence untuk manusia itu bisa mempercepat pekerjaan-pekerjaan yang repetitif.
Pekerjaan-pekerjaan yang sifatnya knowledge base.
Saat ini sebenarnya bentuk yang mungkin agak gampang dilihat adalah chatbot yang ada di banyak e-commerce gitu ya.
Itu kan sudah mulai memanfaatkan artificial intelligence sehingga bisa membantu kita untuk mencari barang dengan lebih mudah.
Kita punya handphone ada face recognition di dalamnya.
Itu sudah menggunakan artificial intelligence juga untuk membantu mendeteksi.
Apakah ini pemilik yang benar atau bukan.
Kalau kita bicara soal kemampuan pengembangan artificial intelligence, saya kira saat sekarang ini kita nggak terlalu ketinggalan jauh dibanding negara lain ya.
Karena akses informasi sudah sedemikian mudah.
Tapi memang mungkin secara ekosistem kita masih perlu perbaiki.
Sebenarnya sih kalau saya sih merasa dari pengalaman sejarah gitu ya.
Selalu akan ada profesi baru gitu.
Yang akan menggantikan profesi sebelumnya gitu kan.
Supir mobil menggantikan apa namanya kusir kuda pada satu saat gitu ya.
Cuman memang yang harus lebih diperhatikan adalah kalau pada saat ini ancamannya adalah bahwa mesin-mesin ini bisa beroperasi tanpa manusia gitu.
Jadi kita memang harus mulai berpikir bahwa profesi manusia ke depan itu tidak lagi hanya profesi yang mengandalkan apa namanya knowledge base misalnya.
Tapi mungkin banyak profesi yang mesti mengandalkan hal-hal yang tidak bisa dioptimisasi oleh mesin misalnya.